Komisi Pemberantasan Korupsi kembali melakukan operasi tangkap tangan di Lampung.
Dalam operasi ini KPK mengamankan sejumlah barang ataupun sejumlah orang terkait suap proyek di Dinas PUPR Kabupaten Mesuji.
Diduga sejumlah orang yang diamankan di antaranya Bupati Mesuji Hamamik dan aparatur sipil negara Pemkab Mesuji.
Empat orang pengusaha turut diamankan dalam OTT tersebut.
Keempat pengusaha tertangkap tangan saat sedang berada di sebuah hotel di kota Bandar Lampung.
Mereka dibawa ke Mapolda Lampung untuk menjalani pemeriksaan awal oleh petugas KPK.
Sementara Bupati Mesuji Hamamik diperiksa di Polres Mesuji hingga Kamis siang.
Belum ada konfirmasi dari pihak KPK dan juga Polda Lampung terkait OTT ini.
sejauh ini apa sih pekerjaan saudara kita ini
Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK melakukan tangkap tangan terhadap Bupati Mesuji, Lampung, Hamami.
Selain membekuk sang bupati, KPK juga mengamankan 10 orang lainnya.
Dalam tangkap tangan ini KPK menemukan barang bukti uang rupiah pecahan 100 ribuan yang diduga ratusan juta rupiah.
Penangkapan.
Ini dilakukan atas dugaan suap proyek infrastruktur di Mesuji, Lampung.
KPK pun memiliki waktu 24 jam untuk menentukan siapa yang akan menjadi tersangka dalam kasus ini.